Kami masih nantikan sidang lanjutan yang menghadirkan pada hari ini para saksi ahli, di antaranya saksi dari Puslabfor, ahli balistik, ahli digital forensik, ahli poligraf, dan juga ahli DNA.
Kalau tadi kita kutip apa keterangan yang disampaikan oleh Sumirat selaku dari saksi ahli, yaitu ahli balistik yang ditanyakan oleh hakim, apa saja yang telah dilakukan dalam ahli balistik tersebut atau uji balistik yang dilakukan adalah menerima ada 10 selongsong peluru dari dua senjata api, GS dan juga HS dan juga Glock.
Kita kembali simak apa saja keterangan dari Sumirat dalam persidangan.
Pada hari ini. Bisa Anda jelaskan supaya kita semua tahu.
Dari arah tangga kita bisa.
Coba ahli lihat ini ada gambarnya ini. Oh, siap.
Gak apa-apa, sambil duduk aja gak apa-apa.
Jadi di depan tangga itu ada kursi.
Kursi pijat itu posisinya di depan tangga.
Kemudian untuk yang lantai, lantai itu adalah lantai gudang yang kami sebut gudang.
Di samping pegangan tangga di bawah lantai.
Lantainya lantai apa itu?
Lantainya lantai parkit, dilapis parkit.
Untuk yang dinding bordesnya adalah di atas tangga itu.
Nah, tadi saya masih belum tuntas terkait dengan sudut tembakan itu.
Apa? Perkenaan tembakan.
Yang ahli maksud itu perkenaan tembakan itu apa yang seperti yang ini?
Siap, betul Bapak. Jadi.
Perkenaan tembakan adalah perkenaan dari proyektil yang mengenai objek.
Nah, apakah proyektil yang mengenai objek tersebut dapat menentukan alur dari sudut tembakan itu?
Bagaimana caranya Anda mengukur dari titik tembakan itu?
Sampai ke arah posisi penembak itu, bisa?
Dengan menggunakan lar.
Ya, Bapak izin.
Itu apabila sudut sudah ditemukan.
Kemudian dipasangkan pada tongkat.
Atau ke benang.
Akan dihidupkan lasernya sehingga terbentuklah sudut di depan tangga.
Di tempat arah.
Yang sudut perkenaan tembakan ini, proyektil tembakan ini arahnya penembaknya dari mana?
Dari bawah posisinya di mana?
Di depan tangga.
Di depan tangga.
Bisa kan posisi orang yang menembak dengan melihat sudut perkenaan tembakan ini?
Kalau posisi orang yang menembak dengan perkenaan ini, posisinya menurut ahli kira-kira.
Apa dia berdiri apa jongkok?
Jadi tiga titik yang bisa kita ambil sudutnya, sudut tembaknya adalah menunjukkan posisinya.
Sehingga anak senjata.
Persis di depan mana?
Di depan tangga.
Di anak tangga terakhir.
Anak tangga terakhir.
Itu kalau posisi senjatanya adalah posisinya di bawah.
Karena sudutnya terbentuk itu.
Bisa diperagakan apa cara menariknya itu?
Jadi kalau untuk posisi 45.
Derajat itu posisinya begini yang mulia. Siap.
Kita bicara adalah dari ujung laras.
Jadi ahli mau menjelaskan bahwa ujung larasnya itu berada di posisi bawah. Siap.
Terkait dengan perkenaan.
Di bordes. Proyektil ini ya?
Terkait dengan perkenaan proyektil tembakan yang ada di lantai. Siap.
Bisa Anda tentukan?
Apakah itu menggunakan metode yang tadi itu juga?
Benang, kita menggunakan tonggak balistik.
Kemudian juga busur balistik.
Coba dijelaskan yang di lantai.
Jadi posisi di lantai adalah.
Posisi perkenaan anak peluru.
Itu terbentuk di situ.
Anak peluru mengenai.
Dan ada dua tercungkil.
Ada dua posisi yang tercungkil.
Tetapi pada saat.
Dia mengenai parkit.
Yang terbentuk di parkit tersebut.
Aduh, nggak kelihatan pula.
Titiknya adalah yang di depan pintu.
Oh, yang di depan pintu.
Terus yang di depan pintu itu ya?
Kalau yang dibawanya itu?
Yang menurut ahli.
Ada dua ya?
Tiga posisinya di mana itu?
Tiga itu posisinya.
yang ini lihat ini gambar
Tangga yang mau turun satu.
Kemudian di titik.
Depan pintu dua.
Bukan yang satu di bawah ini ya?
Bukan yang sebelah sini.
Yang dibawa satu ya.
Siap, tidak, bukan.
Tadi terkait dengan sudut perkenaan ini.
Itu berapa derajat yang saudara peroleh?
Untuk sudut-sudut tembakan itu.
Kami menemukan yang di lantai adalah.
Yang sudut A adalah 40.
Kemudian titik B 41 derajat.
Sedangkan titik C 39 derajat.
Itu menggunakan busur juga?
Menggunakan busur balistik.
Terus menggunakan benang sebagai alat.
Dan tonggak balistik.
Kami menggunakan benang.
Menggunakan benang dan tongkat balistik itu.
Ketika mengukur itu menggunakan busur, tongkat balistik, dan dibantu alat benang.
Bisa nggak ditentukan posisi yang menembak ke arah lantai itu?
Posisi Menurut ahli posisinya seperti apa?
Menurut ahli itu posisinya seperti apa?
Karena sudut yang terbentuk sangat.
Tidak melebihi 45 derajat sehingga sudutnya dia agak turun. Jadi dia senjata itu dia berada di.
Di bawah, di bawah. Oh begini ya. Siap, siap. Posisinya di bawah. Kalau orangnya mau jongkok atau tidak, tidak bisa pastikan, tapi kalau Kita tidak tahu. Siap, siap.
Moncong senjatanya. Siap. Apa namanya? Moncong senjata. Laras, ya. Nah, larasnya. Siap, moncong senjata betul. Nah, itu mengarah ke modelnya seperti
Ini bawah itu. Siap, betul. Arahnya bawah. Oh, seperti itu ya. Siap. Itu kalau seperti itu orangnya berdiri.
Apa jongkok? Bisa Anda jelaskan, ahli? Kalau di posisi menembak itu kan mencari posisi.
Yang menggunakan genggaman yang enak dan stabil, dengan posisi stabil. Maksud saya gini, dengan posisi laras yang
Derajat berapa tadi? 40? Ya, 41, 39, 40. Siap. 39, 40. Itu bisa dipastikan nggak orang yang menembak itu dalam posisi berdiri atau dalam
Posisi jongkok? Kita kembali ke kebiasaan menembak. Tapi kita yang bicara adalah.
Ujung larasnya. Kalau ujung laras ini bisa nggak posisikan posisi senjata? Apakah? Siap. Siap. Kencongnya ini. Siap.
Anggaplah ini moncong. Siap. Ditarik ini benang yang Anda gunakan untuk benang balistik. Siap. Ya kan? Terus menggunakan
Tongkat balistik. Siap. Serta busur balistik, Ya kan? Siap. Yang Anda lengketkan di lantai. Siap. Ya kan? Ketika Anda menarik,
Kita tidak berbicara orangnya ya. Siap. Kita berbicara masalah senjatanya. Siap.
Moncong senjatanya itu posisinya apakah?
Siap, posisinya seperti ini. Seperti ini ya. Kurang dari 45 derajat. Kurang dari 45, kemiringan kurang dari.
4 derajat ya. Jadi posisi senjata itu dari atas ke bawah. Siap, dari atas ke bawah.
Memungkinkan nggak dari atas ke bawah itu?
Orangnya berada di, aduh mana gambarnya tadi? Di belakang kursi pijat itu. Ya.
Memungkinkan. Memungkinkan. Siap, betul. Jarak dari situ ke situ jauh apa dekat? Antara 1 sampai 2 meter.
Tadi saudara ahli menjelaskan terkait dengan selongsong peluru.
Ya, dengan proyektil peluru. Ya, ahli ya. Ya, siap.
Betul. Yang ahli tadi jelaskan terkait dengan apa namanya?
Poligonal dan konvensional. Ini poligonal dan konvensional ini dapat dilihat dari selongsong atau
Dari anak peluru? Anak peluru. Dari anak peluru. Kalau poligonal itu anak peluru sifatnya.
Hancur atau masih butir? Masih bisa deformasi, bisa masih utuh. Oh, kalau deformasi itu hancur. Deformasi.
Ada beberapa, ada deformasi yang hancur tidak terbentuk lagi, ada yang memang masih bisa diidentifikasi.
Oke. Tapi bisa diklasifikasi yang mana yang poligonal,
Ahli ketika melakukan penelitian terkait dengan anak peluru itu.
Ada berapa biji yang ahli bisa perkirakan bahwa peluru yang hancur dengan peluru yang tidak hancur?
Saudara jaksa penuntut umum, mengingat waktu ini ada 5 orang terdakwa yang kita periksa.
Kalau saudara menghabis satu saksi dengan pertanyaan itu, berapa jaksa yang lain akan menghabiskan waktu?
Tolong yang efektif.
Terima kasih Bapak. Ini kait dengan menentukan objek peluru proyektil yang ada di tubuh korban.
Sehingga kami sangat mengharapkan itu bisa diungkapkan oleh.
Saudara sudah 20 menit menggunakan hak saudara.
Terkait dengan selongsong peluru, bisa nggak ahli menentukan yang mana yang digunakan oleh Glock?
Yang mana yang digunakan oleh HS bisa.
Ada tandanya enggak?
Ada perbedaan nggak antara patukannya?
Selongsong peluru yang dari HS dengan Glock itu, ada?
Oke, nanti kita perlihatkan ya.
Saya pindah dulu ke ini, apa namanya?
Saudara ahli poligraf.
Tadi saudara katanya menggunakan alat yang tingkat akurasinya 93% ya.
Ketika saudara.
Melakukan pemeriksaan apa namanya lie detector terkait dengan.
Poligraf Bapak.
Terkait dengan kelima.
Terdakwa ini, apakah terdakwa ini semua dalam keadaan sehat?
Siap, sehat Bapak.
Anda bisa pastikan kalau mereka semua sehat?
Mohon izin Bapak menyampaikan berkaitan pemeriksaan poligraf.
Di tahapan pretest.
Itu kita menanyakan kepada terperiksa apakah.
Bagaimana riwayat kesehatannya dan riwayat sosialnya.
Kita bisa melihat seseorang itu sehat atau tidak.
Dari riwayat kesehatannya, Bapak.
Artinya ketika itu mereka riwayat kesehatannya yang diberikan kepada ahli.
Kita menanyakan apakah bagaimana riwayat kesehatannya Bapak.
Kesimpulannya mereka sehat?
Oke, terima kasih.
Tadi saudara ahli menjelaskan bahwa
Semakin pandai pemeriksa melakukan pemeriksaan, semakin baik hasilnya.
Ini terhadap pemeriksa.
Kalau yang diperiksa pandai, hasilnya seperti apa?
Semakin mudah untuk dilakukan pemeriksaan, Bapak.
Iya, semakin mudah untuk dilakukan pemeriksaan.
Mudah untuk dilakukan pemeriksaan ya?
Siap, jadi kalau pemeriksaan poligraf itu mohon izin.
Semakin tinggi tingkat pendidikannya, berarti kan semakin pandai.
Semakin mudah untuk dilakukan pemeriksaan.
Karena semakin kooperatif.
Semakin kooperatif. Harusnya begitu ya?
Kalau orang yang diperiksa ini orang pandai, hasilnya pasti lebih bagus.
Terkait dengan pemeriksaan ahli kepada keempat, kelima orang ini.
Apakah kelima orang terdakwa ini dikategori sebagai orang yang pandai?
Untuk dari ini, dari jenjang sekolah pandai.
Jadi kelima-limanya pandai ya?
Karena kebetulan kita sering memeriksa juga seorang terperiksa yang tingkat pendidikannya mohon maaf rendah.
Jadi SD aja tidak lulus.
Tapi yang kelima orang ini termasuk orang pandai.
Artinya akurasi pemeriksaan saudara itu sangat mempengaruhi ya.
Jadi untuk akurasi ini itu dipengaruhi oleh pemeriksa.
Pemeriksa ini expert, semakin jam terbangnya tinggi, semakin banyak yang diperiksa, maka akurasi ini bisa naik.
Nah, hasil pemeriksaan ahli terkait kelima orang ini itu berapa persen?
Berapa persen dari hasil dari ambang batas yang 93 ini?
Tidak bisa ditentukan, Bapak.
tidak bisa ditentukan
Tadi saudara menggunakan metode scoring ya?
Metode scoring atau penilaian ketika dilakukan poligraf terhadap para terdakwa ya.
Nah, terhadap kelima terdakwa ini menunjukkan skor berapa?
Anda bisa sebutkan untuk terdakwa Sambo berapa?
Kasih keluar.
Anda saksikan saat ini Aji Febrianto masih mencoba untuk menunjukkan scoring dari Ferdy Sambo dalam tingkat akurasi kejujuran yang dilakukan oleh pihaknya.
Dan kita akan ketahui hasilnya usai jeda, tetaplah di CNN Indonesia.
beri tahu di komentar